Gunung Bromo terletak di Desa Ngadisari,
Kecamatan Sukapura, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Salah satu gunung tercantik di dunia ini dikenal berkat keindahan.
Pemandangan matahari terbit atau sunrise-nya.
Warna kuning keemasan yang muncul dari perbukitan.
Membuat pengunjung takjub.
Ditambah lagi, kabut putih yang memenuhi kaldera.
Yang terlihat seperti hamparan kapas.
Suhu udara berada di kisaran 7 sampai 9 derajat Celcius.
Bahkan terkadang bisa di bawah 0 derajat Celcius.
Alhasil, wisatawan harus mempersiapkan jaket tebal.
Sarung tangan, dan masker pastinya.
Tiap ambil gambar di mana itu pasti selalu bagus.
Terus apa ya? Kabutnya juga kayak gini, sekeren ini.
Dingin banget tapi.

Keindahan negeri di atas awan semakin terpancar.
Saat kabut Bromo terlihat dari Bukit Cemoro Lawang.
Lautan pasir berubah menjadi lautan kabut.
Dengan latar belakang Gunung Bromo dan gunung lainnya.
Membuat pengunjung betah berlama-lama di sini.
Anda yang penasaran dengan keindahannya?
Datang saja ke Gunung Bromo.
Tapi jangan lupa tetap patuhi protokol kesehatan.